Kementerian Keuangan melalui Direktorat Jenderal Pajak melakukan sosialisasi pelaporan surat pemberitahuan.
Atau SPT tahunan pajak penghasilan 2018 secara elektronik melalui e-filing.
Acara sosialisasi digelar di Bundaran HI, Jakarta pada Minggu pagi 3 Maret.
Acara bertajuk Spectacular tersebut diikuti kalangan milenial dan dihadiri oleh Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Serta Direktur Jenderal Pajak Robert Pakpahan.
Pelaporan pajak dengan menggunakan sistem elektronik e-filing dan pembayaran pajak dengan sistem e-billing.
Sudah dilakukan sejak 2012.
Tujuannya adalah mempermudah masyarakat dalam penyampaian SPT tanpa harus datang langsung ke kantor wilayah.
Dan juga mempermudah pembayaran pajak lewat ATM.
2012, Direktorat Jenderal Pajak juga sudah mulai memperkenalkan.
Pembayaran pajak melalui online.
Yaitu melalui e-filing.
Dan membayarnya juga tidak perlu harus ke bank.
Bisa melalui ATM dengan e-billing.
Nah, ini dua hal yang kami harap sangat bisa memudahkan masyarakat.
Karena masyarakat sekarang itu sangat sangat lekat dengan gadgetnya.